Wakil Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa Jazilul Fawaid mendukung pernyataan Ketua Umum PBNU Yahya Cholil Staquf.
Tentang PBNU yang tidak boleh menjadi alat politik bagi partai yang akan ikut kontestasi pemilu 2024.
Ia menyatakan bahwa PKB lah yang sebenarnya menjadi alat politik milik organisasi masyarakat Nahdlatul Ulama.
Menurut Jazilul Fawait, relasi antara PKB dan PBNU memiliki nilai historis yang terpisahkan.
Sehingga ia menolak jika disebutkan bahwa ada perpecahan dalam internal PBNU dan PKB.
Menurutnya PKB selama ini adalah wadah bagi warga NU dalam menyalurkan aspirasi politiknya. Jazilul bersikukuh.
Bahwa NU akan tetap menjadi visi politik PKB dalam menyongsong pemilu 2024 yang akan datang. Kaum Nahdliyin melihat sejarah partai itu, sejarah kelahiran partai itu nggak
Karena apa? Karena apa? Semua itu kan dilihat dari sejarahnya, jadi dari deklarasinya, kelahirannya, pemimpin-pemimpinnya.
Yang paling penting adalah visinya. PKB itu menjalankan visi politik Nahdlatul Ulama.